Sangat berbangga dan mengucapkan terima kasih.
Rombongan kontingen Paralimpiade Tokyo kloter terakhir.
Tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Pada Selasa dini hari.
Kepulangan Leani Ratri Oktila dan kawan-kawan.
Disambut Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Menpora memberikan apresiasi tinggi.
Atas pencapaian yang diraih kontingen Paralimpiade Tokyo.
Prestasi kontingen Indonesia.
Mengalami peningkatan dibandingkan Paralimpiade 2016 lalu di Brasil.
Peringkat Indonesia naik dari 76 ke 45.
Dengan perolehan 2 emas, 3 perak, dan 4 perunggu.
Menpora pun mengimbau kepada para atlet untuk langsung fokus.
Mempersiapkan keikutsertaan dalam Paralimpiade Paris 2024 mendatang.
Peningkatannya sangat pesat dan luar biasa.
Kita hanya memperoleh satu perunggu.
Dan peringkat kita 76.
Sekarang ini kita memperoleh 2 emas, 3 perak, 4 perunggu.
Dengan posisi peringkat kita di
Sementara itu, keluarga Hari Susanto.
Salah satu peraih medali emas Paralimpiade Tokyo.
Yang ditemui di kediamannya.
Di Desa Maja Utara, Kecamatan Maja, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat.
Senin siang, merasa bangga atas raihan yang didapat Hari.
Di mana perolehan emas ini merupakan salah satu cita-cita Heri Susanto.
Yang sering diperbincangkan dengan keluarga.
Pertama bangga ya.
Terus bahagia juga, senang juga.
Alhamdulillah Papa bisa bawa medali emas pulang ke Indonesia.
Atas doa, dukungan masyarakat Indonesia.
Terima kasih banyak.
Hari Susanto meraih medali emas Paralimpiade Tokyo.
Dari nomor ganda campuran para badminton,
Bersama Liani Ratri Oktila.
Adapun satu medali emas lainnya diraih ganda putri para badminton.
Liani Ratri Oktila dan Halimatus Sadia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Hei.